Jumlah kasus terkonfirmasi positif COVID-19 di tanah air masih terus bertambah.
Pemerintah mengumumkan tambahan 1.679 kasus baru di Indonesia.
Sehingga jika diakumulasi, total kasus positif corona menjadi 113.134 orang.
Kemenkes lewat situs satgascovid19.go.id juga mengumumkan penambahan 66 pasien positif COVID-19 yang meninggal dunia.
Sehingga saat ini totalnya menjadi 5.302 jiwa.
Di samping itu, kabar baik datang dari semakin banyaknya pasien positif corona yang sembuh.
Hingga pukul 12 waktu Indonesia Barat diumumkan tambahan 1.262 pasien sembuh.
Dan totalnya kini menjadi 70.237 orang.